Kami ajak Anda untuk bergabung langsung bersama dengan Arman Helmi.
Yang sudah bersama salah satu anggota keluarga Basuki Cahayapurnama.
Arman, silakan wawancara Anda.
Baik, Dhaniar, Majelis Hakim sudah memutuskan.
Memvonis 2 tahun penjara bagi Basuki Cahayapurnama.
Atas dugaan kasus penodaan agama.
Dan bukan hanya para pendukung ataupun juga.
Mereka yang pro terhadap Ahok yang bersedih.
Namun juga hal ini juga turut dirasakan oleh
Keluarga terdekat dari Basuki Cahayapurnama.
Dan bersama saya saat ini sudah ada kakak angkat.
Dari Basuki Cahayapurnama, Bapak Andi Analta Amir.
Pak Andi, bagaimana Anda melihat dan menyikapi
Putusan yang baru saja diberikan oleh majelis hakim tadi, Pak.
Ya, seperti petir di siang bolong.
Jadi ini adalah musibah.
Yang mana tentu kita tidak harapkan, tapi dia datang.
Jadi kita kembalikan.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jadi segala sesuatu ya memang kita akan kembalikan kepada Allah.
Nah, di kejadian ini tentu.
Kita tidak harapkan.
Dan bagaimana Ahok sendiri.
Ada bayangan akan masuk Cipinang itu pun.
Itu kayaknya jauh dari itu ya.
Jadi ini juga tentu sangat mengagetkan buat dia.
Cuman kita terbiasa dengan didikan.
Untuk belajar menerima.
Dan mencari hikmah dari kejadian ini.
Pak Andi, sudah sempatkah Anda
Atau mungkin keluarga ngobrol atau memberikan.
Support dan dukung.

Ini keluarga sedang menuju ke Cipinang.
Dan semoga pertemuan ini juga.
Tidak terlalu menjadi satu.
Materi konsumsi politik ya.
Kita harapkan di sini.
Indonesia ini betul-betul bisa berjaya.
Melihat.
Putusan dari majelis hakim.
Pak Andi, yang berbeda dengan tuntutan yang disampaikan.
Jaksa penuntut umum pada persidangan sebelumnya.
Menurut Pak Andi sendiri bagaimana?
Ya kalau ada keajaiban ke-10 ya ini.
Ajaib untuk saya.
Ada keputusan seperti itu.
PJU-nya juga nuntut cuma setahun.
Ini pun juga.
Sholat tidak.
Proses sidang yang 20 kali sidang itu loh.
Dari persidangan pertama sampai dengan
Saat ini persidangan ke-21.
Apakah ada mungkin pesan-pesan dari keluarga?
Kepada Pak Basuki supaya beliau mungkin tegar.
Atau tabah bagaimana?
Ya, kita cuma kembalikan dari.
Apa yang beliau katakan.
Bahwa saya boleh dipenjarakan.
Tapi kreativitas saya, perjuangan saya.
Menegakkan yang hak itu.
Tidak bisa dipenjara.
Jadi itu yang saya ingatkan ke beliau juga.
Bahwa dengan ada.
Ingat mengingatkan dalam hal ini.
Dia harus besar hati.
Bahwa ini jalan, karena hukum itu jalan.
Keputusan itu ya masih relatif.
Bukan menjadi akhir dari tujuan.
Tadi sudah menyatakan akan menyatakan banding.
Dari pihak keluarga besar sendiri, Pak Andi?
Apa yang akan keluarga lakukan untuk mendukung?
Ataupun juga menunjang.
Keinginan dari Ahok sendiri.
Ya, banding itu kan juga sebagai
Supremasi hukum ini.
Betul-betul kita upayakan sama-sama.
Jangan dia rapuh seperti ini.
Karena ini masalah preseden yang tidak bagus.
Buat Indonesia khususnya.
Kalau ini dibiarkan.
Maka itu harus diupayakan.
Terima kasih Pak Andi atas waktunya.
Mudah-mudahan apa yang diinginkan keluarga.
Ya, itulah tadi.
Pengakuan dan juga penjelasan sedikit.
Dari salah satu anggota keluarga atau keluarga.
Terdekat dalam hal ini kakak angkat.
Dari Basuki Cahayapurnama. Dhaniar, kita kembali ke Anda.